Itu kan tanggal nikah kita.
Lo udah bikin gue jadi buronan kayak gini.
Polisi itu gak bisa nangkep gue.
Mbak harus pertanggungjawabin semuanya.
Jadi itu hasil pembicaraan saya sama tim pengawas panti.
Tapi kenapa harus 6 bulan ya, Mas?
Gak ada yang cara lebih cepat lagi?
Ya emang persyaratannya kayak begitu.
Kalau hak adopsinya ditolak.
Udah, nggak usah sedih gitu mukanya.
Gak usah galau.
Saya pasti akan cari cara kok.
Gimana caranya mempersingkat waktu 6 bulan itu.
Mama jangan tinggalin aku ya, Ma.
Enggak kok sayang, mama di sini kok nemenin kamu.
Papa mau kerja soalnya.
Papa bakal main kok ke sini.
Papa berangkat dulu ya.
papa berangkat ya
Aduh, kalau gue cium gue yang baper lagi nanti.
nggak ya sayangnya
Aku belum keramas.
Aku udah keramas ya, Mas.
Aku gak pernah bau.
Cium. Mama bedaknya ketebel.
Banyak racunnya, banyak merkurinya. Nanti papa keracunan sakit.
Asalkan kamu tahu ya Mas, bedak aku mahal.
Gak mungkin bedak aku murah.
Oh, jadi tagihan kartu kredit saya membengkak gara-gara kamu suka beli bedak mahal.
Eh, aku gak pernah pakai kartu kredit kamu ya.
Aku selalu beli apa-apa tuh sendiri.
Nih, beli bedak yang banyak, yang mahal, kalau bisa sama toko-tokonya dibawa.
Ya udah sini kalau nggak mau.
Sepertinya informasi yang kami dapatkan salah.
Kami permisi, Bu.
Syukurlah Elsa gak ketahuan.
Ini Pak, Bu, yang namanya Elsa.
Saya nggak salah.
Bu Elsa, tolong kerjasamanya.
Kalau ibu memang tidak bersalah, pasti akan dibebaskan.
Langsung bawa aja, Pak.
Bu, bawa dia, Bu.
Elsa?

ma peon kita banget

Oh, jadi ibu orang tuanya Elsa.
Tadi ibu bilang tidak ada yang namanya Elsa.
Pak, tadi saya cuma bilang kalau Elsanya memang nggak ada.
Memang anak saya nggak ada kan tadi, Pak?
Tidak ada Elsa dengan tidak ada yang namanya Elsa itu beda, Bu.
Itu ibu sudah memberi keterangan palsu.
Ibu mau ditangkap karena sudah mempersulit hukum.
Jangan, jangan, Pak.
masuk ke dia
Nggak mau, Ma. Elsa.
Pak, anak saya mau dibawa ke kantor polisi mana ini, Pak?
Polsek Praja 5, Bu.
Kamu mau ngajak Om Baik main gak?
Tapi Om Baik gak bisa main dulu.